Dan bagaimana pelaksanaan ibadah haji di Tanah Suci, kita akan berbincang dengan Lia Amalia, calon
Haji asal Indonesia yang saat ini berada di Madinah. Assalamualaikum, selamat malam waktu Indonesia, Lia.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Elvira. Lia saat ini tengah menjalankan ibadah apa?
Di sana dan bagaimana cuaca? Karena kan memang yang menjadi perhatian khusus ini cuaca yang cukup.
Terik bahkan hingga mencapai di atas 40 derajat Celcius. Ya, baik Elvira, bisa mendengar suara
Anda, tapi bisa saya sampaikan bahwa hari ini jika dibandingkan dengan 2 hari yang lalu, cuaca lebih.
Bersahabat. Biasanya cuaca tertinggi itu ada di jam pukul 15, 16, 17, itu bisa mencapai 43 derajat Celcius, 42 derajat Celcius, sampai
Serta 40. Tapi hari ini cuaca tertinggi itu ada di angka 40 dan sore hari ini di waktu yang sama.
Hanya mencapai 39 derajat Celcius. Cuacanya lebih sedikit tidak terlalu panas, tapi semangat para jamaah.
Untuk tetap beribadah di pelataran Masjid Nabawi itu tetap tinggi.
asal indonesia adalah lansia alia berbicara mengenai hal ini banyak kemudian himbawan yang
disampaikan oleh pemerintah bahkan lain aja pendamping lansia menurut kami ini sangat kandang
Berbicara mengenai hal ini, banyak kemudian himbauan yang disampaikan oleh pemerintah, bahkan.
Pendamping lansia begitu ya, dan calon haji yang berusia relatif lebih muda diminta untuk bahu.
Membahu untuk memandu, membantu para lansia ini. Tapi di sana seperti apa kondisinya, Lia?
Ya, tahun ini pemerintah Arab Saudi kan memang mencabut pembatasan usia bagi jamaah.
Lansia. Saya semenjak datang pada tanggal 8 Juni lalu di Madinah sudah melihat cukup banyak lansia. Jadi
Berbagai macam negara. Ada yang mereka jalan mandiri secara tertatih-tatih, bahkan ada yang
Menggunakan wheelchair elektrik, bahkan ada yang mendorong.
Mendorong itu cukup banyak.
Lansia yang beribadah di masjid.
Dengan usia yang relatif muda itu juga banyak.
Kita tahu prosesnya masih lama nanti ya menjelang puncak haji wukuf di Arafah.
Artinya memang harus menjaga stamina sepanjang waktu ini hingga nanti pada saat puncak haji.
Untuk akses ke tenaga medis atau fasilitas kesehatan, obat-obatan, di sana seperti apa, Lia?
Mohon maaf, Elvira, bisa diulang lagi pertanyaannya? Oke, baik. Saya ingin bertanya mengenai akses untuk fasilitas.
Kesehatan, tenaga medis, dan juga obat-obatan?
Tenaga medis di sini juga sangat membantu ya. Setiap kloter rombongan tentu memiliki tenaga medis masing. Khusus.
Di rombongan saya itu 300 orang, di mana tenaga medis di situ ada sebanyak 3 orang ditambah satu.
Tenaga medis yang melakukan pendekatan psikologis. Mereka selain ada dan juga melakukan pendekatan psikologis.
Di mana ada penyampaian pesan dari tenaga medis ini kepada para jamaah untuk bisa menjaga.
Stamina-nya, tidak terlalu memforsir hanya yang bisa mengukur sejauh mana fisik mereka, kondisi mereka.
Untuk memforsir ibadah di Madinah. Karena perjalanan menuju hari H itu kan masih cukup jauh. Jadi selain obat.
Banyak juga pendekatan secara psikologis yang dilakukan oleh tenaga medis itu juga dilakukan.
Di sini, Elvira. Sementara itu, di beberapa titik jalan di Kota Madinah ini, saya pribadi melihat banyaknya.
Seperti ambulans yang sedia di beberapa titik yang disediakan oleh pemerintah Arab.
Di beberapa titik sehingga jika ada hal-hal yang urgent terjadi pada jamaah dari seluruh dunia, mereka.
Siap sedia. Begitu. Oke, baik. Lia Amalia, terima kasih sekali lagi sudah meluangkan waktu menyampaikan.
Situasi terkini di Tanah Suci, semoga ibadah Anda bisa berjalan dengan lancar hingga nanti pada
Puncaknya pada puncak musim haji dan kembali ke tanah air menjadi Hajah Lia Amalia. Terima kasih, Lia.
Selamat malam, sehat selalu.